Menteri Kesehatan dan Panglima TNI memantau kesiapan KRI Dr. Suharso 9.
Sebagai opsi untuk menjemput WNI di Yokohama, Jepang.
Warga negara Indonesia tersebut berjumlah 74 orang.
Dan merupakan anak buah kapal pesiar Diamond Princess.
Yang telah melalui tahap karantina terkait COVID-19.
KRI Dr. Suharso 990 disiapkan sebagai opsi.
Untuk menjemput 74 warga negara Indonesia.
Anak buah kapal pesiar Diamond Princess.
Mereka telah melalui tahap karantina terkait COVID-19 di Yokohama, Jepang.
Berbagai kebutuhan logistik seperti obat-obatan,
Perlengkapan ruangan, dan bahan makanan.
Dimasukkan ke kapal dengan ketahanan total 28 hari untuk pergi pulang.
Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto menyatakan,
Komunikasi dengan WNI di Yokohama, Jepang.
Dilakukan untuk mengetahui.
Kondisi mereka juga dinyatakan sehat hingga Kamis malam. Loh, kita itu pokoknya selalu naik namanya di pemerintah itu.
Kontingensi apa pun mitigasi disiapkan. Urusan nanti diputuskan apa, tinggal jalan. KRI Dr. Soeharso 990 berjenis kapal bantu rumah sakit.
Kapal ini masuk markas Komando Armada 2 Surabaya pada 2003.
Setelah dibuat oleh salah satu perusahaan.
Di Korea Selatan pada 2000.
Kapasitasnya mencapai 582 orang.
Fasilitas kesehatan yang ada di dalam kapal.
Disetarakan dengan rumah sakit tipe B.
Seperti UGD, ICU, laboratorium, dan ruang isolasi.
Sementara evakuasi medis bisa menggunakan heli.
Pada saat kejadian, pada saat dibutuhkan.
Satgas Kesehatan baru akan on board di sini.
Untuk komitmen KRI.
KRI kita, KRI Angkatan Laut.
Yang memerintahkan adalah Panglima TNI.
Jadi atas perintah Panglima TNI.
Begitu ada kegiatan tanggap bencana.
Kita berangkat ke daerah yang sudah ditentukan.
KRI Dr. Suharso 990 telah melakukan berbagai operasi sosial rutin.
Tiap tahun dan berbagai kejadian.
Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Surabaya.